Masjid Ramli Mustafa di Sunter tidak hanya masjid yang nyaman untuk beribadah.
Arsitektur apik dan megah menjadi daya tarik tersendiri bagi para jemaah.
Maka tidak heran masjid ini menjadi salah satu destinasi wisata religi di kawasan Sunter, Jakarta Utara.
Keindahan Masjid Ramli Musofa kini tak asing bagi warga.
Betapa tidak, bangunan bak istana Taj Mahal memberikan pesona tersendiri.
Dengan nuansa putih dan bangunan yang terlihat kokoh.
Membuat siapa saja yang melintasi kawasan sekitar Danau Sunter ingin menyambanginya.
Nuansa megah langsung terasa saat saya memasuki masjid ini.
Ini masjid didirikan dari tahun berapa, Mas?
Ini awal pembangunan 2011.
Jadi kurang lebih pembangunannya 5 sampai 6 tahun gitu.
Jadi diresmikannya 2016.
Nah, ini luasnya berapa, Mas?
Luasnya ini kurang lebih 2000 meter persegi.
Kurang lebih. Nah, ini inspirasinya dari mana?
Karena bentuknya terlihat berbeda. Kalau kita lihat dari luar kayak India.
Jadi ini masjid ini terinspirasi dari Taj Mahal yang ada di India gitu kan.
Jadi beliau Pak Haji Ramli ini terinspirasi ya dari pembangunan Taj Mahal yang ada di India.
Karena bukti kalau Taj Mahal bukti kecintaan terhadap istrinya gitu kan.
Selain Bapak Haji Ramli juga, selain kecintaan terhadap istrinya,
Beliau juga cinta terhadap agama.

Sehingga berdirilah Masjid Ramli Mustafa begitu.
Nah, kalau dari nama masjid sendiri ini ada arti khusus nggak Mas Ramli Mustafa?
Apakah memang dari Bapak Ramli ditujukan kepada istri, kepada anak, atau seperti apa nih Mas?
Jadi penamaan Masjid Ramlie Musofa ini adalah, Ramlie Musofa ini adalah singkatan.
Jadi Ramli ini singkatan Bapak Haji Ramli sama Ibu Li.
Kemudian Musofa ini singkatan dari seluruh anaknya.
Yang pertama Muhammad.
Kemudian yang kedua Sofyan.
Kemudian yang ketiga Fabian.
Jadi disingkat jadi Ramli Mustafa.
Nah ini kalau kapasitas seluruh nih Mas, ada berapa lantai dan bisa menampung berapa jemaah?
Baik pria maupun wanita.
Sekitar kurang lebih 1.000 jamaah bisa tertampung di masjid ini.
Nah, ini ada berapa lantai, Mas?
Ini ada 3 lantai.
Lantai di bawah buat wanita, kemudian ini lantai utama buat pria.
Dan lantai kedua kalau lantai ini udah penuh.

Tidak terlalu banyak ornamen di dalam masjid.
Terkesan minimalis, namun tetap megah.
Dan ini adalah ruangan inti masjid.
Di tempat ini, semua kegiatan masjid dilangsungkan.
Nyaman dan sejuk, itulah yang saya rasakan saat berada di masjid ini.
Pilar-pilar tinggi di bagian dalam masjid dipercantik dengan aksen kaligrafi pada bagian kubah.
Juga menambah kemegahan Masjid Ramli Musofa.
Mas Iwan bisa diceritakan nggak ini ruangan utama ini apa saja fasilitas dalamnya dan diperuntukkan untuk sholat dan aktivitas lain tidak?
Ruang utama ini diperuntukkan untuk sholat khususnya begitu kan.
Jadi lantai utama ini ya untuk sholat laki-laki kemudian ya. Kemudian.
Tempat imamnya ada di lantai utama.
Terus ada buat khotib kalau Jumatan begitu kan.
Kemudian ruangan utama ini juga biasa digunakan untuk akad pernikahan.
Kalau lantai ini saja kurang lebih ya 300 sampai 500 lah bisa.
Kalau saya lihat ini dominasi warnanya putih semua ya Mas ya.
Dan di atas ini ada kayak kubah atau domnya.
Mungkin bisa ceritakan nggak Mas, ini kubah ini ada ilustrasi atau gambaran lukisan apa Mas?
Ada bacaan surat Al-A'la gitu kan.
Jadi salah satu surat yang ada di dalam Al-Quran itu tertulis di dalam kubahnya.
Kemudian di jendela-jendelanya itu di pinggirnya itu ada tulisan Asmaul Husna.
Nah, kalau saya lihat ini ruangan ini memang tidak mengandalkan AC ya Mas ya.
Lebih banyak kepada bukaan-bukaan jendela.
Ada alasan nggak Mas kenapa begitu?
Karena tidak menggunakan AC, angin yang dari luar kemudian pakai kipas itu udah cukup buat menyejukkan begitu kan.
Jadi tidak menggunakan AC.
Nah, ini ada berapa pintu utama? Mungkin kalau saya lihat dari depan ada pintu, kemudian ada juga pintu, ada berapa banyak, Mas?
Jadi pintu utama yang besarnya ini ada tiga.
Kemudian yang pinggir-pinggirnya jendelanya itu ada 12 pintu kurang lebih seperti.
Ada 12 pintu dan tiga besar pintu utama.
Kemudian ini saya lihat tegelnya ini agak warna hitam ya, bukannya putih ya. Ini memang sengaja diimpor dari mana, Mas?
Ya, marmer ini sendiri diimpor dari Turki.
Jadi ini impor dari Turki, kemudian sound systemnya ini diimpor dari Itali.
Nah, kalau saya lihat ini memang tempat mimbar ini untuk beribadah dan juga khotibnya ya Mas kalau Jumatan itu di sini Memang dibentuk dengan ukiran khusus nggak, dipakai buat khotib. Mas?
Iya, ini arsiteknya yang mengukir sendiri.
Dan ini selama pandemi selalu buka seperti biasa atau sempat tutup?
Sempat tutup pas awal pandemi.
Sempat tutupnya itu bukan ditutup menyeluruh atau sholat begitu kan, tapi tidak adanya Jumatan.
Jadi tidak dilaksanakannya Jumatan di masjid ini karena ya anjuran dari pemerintah juga begitu kan, kemudian mengurangi kerumunan dan segala macamnya.
Kalau sekarang sudah full kapasitas atau bagaimana?
Sekarang kapasitas sudah full, cuman ya tadi masih memberlakukan protokol kesehatan.
Inspirasi kemegahan istana Taj Mahal memang menjadi daya tarik masjid ini.
Maka tak heran, keindahan Masjid Ramli Musofa seakan jadi magnet.
Ya, ternyata di saat bulan Ramadan seperti saat ini, Masjid Mustafa ini juga banyak dipadati oleh warga yang beribadah dan juga menunggu waktu berbuka puasa.
Ada bersama saya Mas Rici. Mas Rici bisa diceritakan apa kesan dari masjid ini buat Anda?
Ya, sederhana sih buat saya, karena kebetulan saya suka melewati tempat ini dari beraktivitas hingga ke rumah.
Paling pertama dia di jalan jelas megah.
Tetapi ketika masuk,
Ada terasa suasana humble di situ.
Itu yang bikin wah, dengan sebuah kemegahan tetapi ada jiwa yang down to earth.
Jadi itu yang bikin saya nyaman untuk datang ke masjid ini.
Masjid ini juga dikenal ramah bagi penyandang disabilitas.
Terlihat dengan adanya lift yang mempermudah mobilitas.
Tak hanya itu, masjid juga dilengkapi tempat berwudu yang nyaman bagi jemaah.
Nah, saat ini kita berada di ruangan tempat berwudu bagi jemaah pria.
Ini kapasitasnya berapa banyak, Mas, kalau lagi full bisa Jumatan?
Kurang lebih 20.
Jamaah bisa masuk di sini gitu.
Dan uniknya di sini ada ini ya Mas, panduan ya.
Kalau kita lihat, kayaknya saya baru melihat masjid ada panduan seperti ini.
Ada tata cara berwudu, panduan.
Nah, kalau tegelnya atau marmernya sendiri juga sama, masih diimpor dari luar?
Sama, diimpor dari Turki.
Dari Turki juga.
Nah, ini yang menarik di sini adalah ada seperti tempat duduk ya, Mas.
Para jemaah yang disabilitas ataupun ada gangguan fisik yang tidak bisa berwudu dengan sempurna ya.
Ya betul, karena masjid ini ramah difabilitas begitu kan.
Jadi semua disediakan buat memudahkan difabilitas yang tidak kuat berdiri.
Wudhu sambil berdiri begitu kan ya. Baik.
Tak banyak masjid yang menawarkan keindahan arsitektur bagi jemaah yang datang.
Seakan menjadi jawaban bahwa tempat ibadah juga bisa terlihat megah, apik, dan menarik.
Sehingga selain beribadah, Anda juga bisa mengagumi keindahannya.
Yudi Yudawan, Andriawan, Jakarta.